Sementara itu dalam rangkaian KTT ASEAN ke-43, rekayasa arus lalu lintas diberlakukan di sejumlah ruas jalan ibu kota Jakarta pada Rabu malam.
Tidak hanya pengendara sepeda motor dan mobil, mobil pemadam kebakaran juga ikut dilarang melintas oleh petugas kepolisian lalu lintas yang membuat kemacetan total terjadi.
Kawasan Senayan, Jakarta Pusat, di mana di lokasi ini diketahui sedang diadakan gala dinner KTT ASEAN ke-43. Pengendara yang hendak melintasi Jalan Gatot Subroto dialihkan menuju Pejompongan ke arah Bendungan Hilir. Sementara itu di putaran Selipi dari arah Semanggi menuju Petamburan ikut ditutup petugas dari Satlantas Metro Jakarta Barat untuk mengurai kemacetan agar tidak semakin parah.
Tak hanya pengendara roda 2 maupun roda 4 saja yang dilarang melintas. Mobil pemadam kebakaran dan bus Transjakarta dari arah Semanggi juga dilarang putar balik melintas ke Jalan Gatot Subroto oleh petugas.
Akibat dari penutupan ruas jalan ini, kemacetan parah terjadi.
Sejumlah pengendara mengeluh lantaran sudah 30 menit.
Lebih terjebak di kemacetan.
Sebelumnya terkait adanya gala dinner tersebut, pihak kepolisian lalu lintas mengumumkan akan merekayasa arus lalu lintas dengan menutup jalan di kawasan Semanggi dari Rabu pukul 4 hingga 6 sore dan akan dilanjutkan pada pukul 10 malam.
Sangat mengganggu aktivitas, semua jalan ditutup, Pak.
Mau nyari jalan juga alternatif banyak yang itu.
Jadi orderannya berkurang.
Terkait kemacetan.
Yang terjadi imbas penutupan beberapa ruas jalan yang menjadi jalur para delegasi KTT ASEAN ke-43.
Direktur Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya.
Kombes Pol Latif Usman meminta maaf kepada warga DKI Jakarta.
Pada Kamis, tiga ruas jalan yang menjadi jalur para delegasi menuju lokasi perhelatan KTT ASEAN.
Akan kembali ditutup mulai dari pukul 7 hingga pukul 10 pagi.
Mohon maaf sekali kepada masyarakat.
Tapi nanti kami pun akan melihat situasi.
Mengikuti maupun protap daripada keamanan masing-masing negara.
Kami betul-betul ingin menjadi tuan rumah yang baik.
Sehingga kenyamanan para tamu negara betul-betul akan kita prioritaskan.
Jadi sekali lagi tidak mungkin pihak keamanan bisa melakukan kegiatan ini.
Tanpa dukungan dari masyarakat.
Sebelumnya pada Rabu pagi, penutupan beberapa ruas jalan berdampak pada kemacetan.
Tim Liputan CNN.
Indonesia.